Di Belgia, Michel mengatakan serangan yang menelan korban ini adalah saat-saat yang tragis dan gelap untuk Belgia.
Perdana Menteri meminta warga Belgia untuk bersikap tenang dan menunjukkan solidaritas terhadap para korban.
Michael juga menyatakan ada warga asing yang ikut menjadi korban meninggal akibat serangan ini.